Usaha mikro, kecil, dan menengah memiliki peranan krusial terhadap perekonomian Indonesia.
Namun pandemi membuat pelaku UMKM terkena hantaman kuat.
Berbagai upaya pun terus dilakukan BRI guna mempercepat pemulihan ekonomi.
Khususnya kepada para pelaku UMKM.
Salah satunya melalui program BRI Micro and SME Index.
Pandemi COVID-19 menghantam hampir semua sektor usaha.
Sejumlah upaya pemerintah dalam menekan penyebaran COVID-19.
Seperti pengetatan aktivitas sosial dan mobilitas masyarakat.
Menjadi pukulan bagi para pelaku usaha.
Selain itu, UMKM serta bantuan terhadap UMKM, faktor musiman, dan tingginya curah cuaca.
Juga mengganggu sektor usaha dan menyebabkan penurunan BRI Mikro dan SMI Index.
Dari 84,2 pada kuartal 3 menjadi 81,5 di kuartal 4.
BRI Mikro dan SMI Index merupakan penilaian pelaku UMKM.
Atas aktivitas yang terdiri dari dua indeks.
Pertama, Indeks Aktivitas Bisnis atau IAB untuk melihat situasi saat ini.
Kedua, Indeks Ekspektasi Aktivitas Bisnis atau IEAB.
Untuk mengukur ekspektasi 3 bulan yang akan datang.
Direktur Utama BRI Sunarso.
Pada konferensi pers virtual mengungkapkan.
Meski mengalami penurunan BMSI,
Pelaku UMKM masih tetap optimis menyongsong kuartal 1 2022.
Yang ditunjukkan oleh ekspektasi PMSI yang tetap di atas ambang batas 100.
Yang belum mendapat akses pendanaan.
Dari lembaga pembiayaan formal.
Dan hal inilah yang
Akan menjadi fokus BRI.
Ke depan supaya kita bisa.

2 juta nasabah.
UMKM di BRI.

dan saat ini

Yang mampu menyerap kredit 205 triliun.
Meski penilaian UMKM terhadap perekonomian menurun,
Ternyata penilaian terhadap kinerja pemerintah tinggi.
Yaitu indeks kepercayaan pelaku usaha UMKM.

2020 J level 136,3 dari level 126,8 di kuartal sebelumnya.
Dan nantinya, BMSI diharapkan mampu membantu regulator.
Atau pengambil kebijakan.
Untuk mendapat gambaran kondisi UMKM ke depan.
Dan memang tadi sudah.
Saya sampaikan kan di depan bahwa.
Ini akan menjadi leading indicator.
Bagi apa namanya, terutama kita melihat.
Geliat ataupun denyut usaha di UMKM ini.
Untuk apabila ini nanti dijadikan.
Segmen UMKM ini ya memang oleh kami di BRI.
Oleh karena itu kami punya beberapa resources gitu.
Sudah barang tentu adalah
Penelitinya itu kita punya Pak Anton dan tim.
Kita juga punya namanya BRI Micro Institute gitu.
Itu juga itu lembaganya.
Dan kemudian penelitinya ada, itu resources.
Nasabah yang ada saja, maksudnya itu bukan data transaksinya.
Bukan data orang per
Orangnya secara agregat lah, gitu, bahwa apa namanya untuk mining data yang terkait sama UMKM ini di BRI.
Sudah lebih daripada representatif untuk dijadikan. BMSI juga memegang peranan penting untuk
Pengembangan dan penyaluran pembiayaan, serta bantuan terhadap UMKM. Melalui indeks ini, bisa
Diketahui UMKM sektor apa saja yang tengah tumbuh positif dan berpotensi berkembang, sehingga dapat.
Mempercepat pemulihan ekonomi nasional. Novanaya Antaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.